Hari pertama pekan vaksinasi massal COVID-19 di Provinsi Sumatera Utara.
Diikuti 2.715 orang tenaga kesehatan yang telah mendaftar dalam aplikasi.
Ratusan tenaga kesehatan lainnya datang untuk mendapatkan vaksinasi meski belum mendaftar.
Ramainya peserta vaksinasi yang diadakan di Pendopo Kampus Universitas Sumatera Utara.
Di Jalan Dr. Mansur Medan.
Membuat peserta yang mengantri sambil berdiri melanggar protokol kesehatan menjaga jarak.
Pelanggaran menjaga jarak juga terjadi saat peserta vaksinasi berebut mendapatkan layanan.
Para peserta vaksinasi dilayani 60 tim vaksinator sehingga antrian terjadi.
Usai menjalani penyuntikan vaksin, mereka diharuskan menunggu 30 menit.
Saat itulah seorang peserta vaksinasi mengalami keluhan susah bernafas dan sinkop.
Atau perasaan mau pingsan sehingga dirawat di posko kesehatan.
Menit ke-22 pasca penyuntikan imunisasi.
Beliau mengeluhkan susah bernapas.
Setelah saya analisa, kemudian saya anamnesis ya.
Saya telusuri dari si pasien, beliau memang ada gangguan kecemasan.
Ada gangguan kecemasan.
Kementerian Kesehatan menyatakan realisasi vaksinasi di Sumatera Utara baru mencapai 33,5%.
Lebih rendah dari capaian nasional yang sudah di atas 50%.
Sekarang kalau mau mengejar
Yang angka saya katakan 300 hari untuk 360 juta penyuntikan itu.
Tidak ada hari libur sebetulnya.
Sabtu Minggu jalan terus teman-teman ini.
Saya tentunya harus meyakinkan bahwa siapa pun yang tidak dalam konteks.
Tentunya harus diberikan pemahaman, diberikan kesadaran betul dengan sungguh-sungguh.
Para peserta vaksinasi mengaku senang dengan diadakannya pekan vaksinasi massal COVID-19 di Sumatera Utara.
Mereka merasa dapat melindungi diri, keluarga, dan masyarakat.
Biasa aja sih, nggak sakit.
Sejauh ini masih baik-baik aja.
Mudah-mudahan ya nggak ada masalah.
Penting lah karena saya bertemu sama banyak orang.
Jadi ya vaksin ini perlu kan untuk menjaga diri saya dan orang lain.
Mudah-mudahan dengan ada vaksin ini kita semua sehat.
Panitia gabungan Pekan Vaksinasi Massal.
COVID-19 dari Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara.
Dinas Kesehatan Kota Medan.
RSUP Haji Adam Malik.
Universitas Sumatera Utara, dan RS USU.
Menargetkan vaksinasi massal bagi 2.000 tenaga kesehatan dan tenaga non-kesehatan.
Yang bekerja di fasilitas kesehatan.
Namun hingga Senin siang, jumlah peserta terus bertambah melebihi target.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.